Sebuah gambar rekaman CCTV milik warga memperlihatkan bagaimana proses kebakaran terjadi di RT 6 RW 1 Rawabadak Selatan di dekat Pertamina Plumpang Jumat malam lalu.
Ya, sebuah ledakan terjadi sebelum akhirnya api menyambar gas di udara dan membakar benda-benda di lokasi.
Inilah rekaman video detik-detik terjadinya kebakaran yang terjadi di RT 6 RW 1 Rawabadak Selatan di dekat Depo Pertamina Plumpang Jumat malam 3 Maret 2020.
Rekaman ini diperoleh tim CNN Indonesia dari CCTV milik warga.
Dalam rekaman tersebut terlihat bagaimana kamera CCTV yang gelap.
Karena masih dalam mode infrared, tiba-tiba menjadi putih pada pukul 20.15 waktu Indonesia Barat.
Selanjutnya ada ledakan yang menyebabkan kaca dan material bangunan berterbangan.
Kurang dari sedetik api terlihat mulai berkobar.
Gas yang telah menyebar di udara kemudian tersulut menyebabkan api warna biru berkobar.
Rekaman gambar pun mulai berwarna karena cahaya api yang menyala.
Kobaran api membakar benda apa pun yang tersentuh oleh api.
Lokasi yang direkam CCTV ini menjadi salah satu lokasi di mana banyak ditemukan korban tewas.